Kamu tetap berjaga di sini ya.
Papa pergi dulu sebentar ya.
Mau meeting ya, Pak?
Papa mau pergi keluar sebentar.
Makanya Rena di sini sebagai asisten papa.
Tolong kamu pesan taksi.
Kita naik mobil Mas Yudi aja gimana, Pak?
Mas Yudi itu bodyguardnya Kak Angga, Pak.
Kangga cuma takut saya diserang lagi.
Ya kalau nggak keberatan boleh.
Ya udah sebentar ya, Pak.
Saya sama Pak Nino mau keluar.
Mobilnya udah datang?
Kita mau ngopi di mana, Pak?
Tempat mertua saya.
Sekalian aku mau silaturahmi dengan Papa Surya.
Sudah lama aku gak ketemu langsung.
Mas Yudi, berarti kita ke Coffee City aja ya?
di sini linesnya slay
kamu tuh beraniinte

Dia pasti daftar pakai KTP orang lain.
Namanya sama tapi orangnya beda.
Nama lengkapnya siapa?
Mama masih inget mukanya.
Tadi namanya sama cuma pas.
Kalau mama masih ada fotonya.
Nanti biar aku yang cari orangnya ya.
Ada alamat lengkapnya nggak?
Ya, ada nih, Pak.
Di Jalan Kapuas 3.
Lo kenal sama ini orang?
Ini orang yang lagi dicari.
yang penting sekarang
Gue harus ke alamat orang itu.
Nomor 77 kan?
Iya benar, Pak.
Gue cabut dulu ya.
Nanti saya transfer ya.
Yakin boleh sama Michi?
Ntar di mobil lu cerita aja sekalian.
Siang, Pak, Bu, Rena.
Ada alat menggambar.
Dan kertas lipat dibuat Rena.
Makasih Om Badut.
Waduh, terima kasih ya.
Jadi ngerepotin kalian.
Nggak ngerepotin sama sekali.
Malahan kita bertiga senang bisa main sama Rena. Ya.
Oh iya Bu, kita disuruh sama Pak Al.
Buat nemenin Rena main.
Hore, main sama Om Badut.
Ya udah Rena, kita mau main apa ya?
Kita main kapal-kapalan yuk, Om.
Boleh lo duduk loh.
Aku sama Angga mau pergi sebentar ya.
Mama di sini dulu sama Rena.
Ke alamat rumahnya Denny Setiano.
Ceritanya panjang, Ma.
Nanti aku ceritain ya.
Yang penting mama sama Rena jangan keluar kantor.
Di sini tempat paling aman.
Kalau mama mau istirahat.
Kamu bisa istirahat di ruanganku.
Untuk masalah makan siang nanti aku minta Felis untuk pesenin ya.
Saya titip mama sama Rena ya.
Tolong jaga dengan baik.
Kamu tetap berjaga di sini ya.
Papa pergi dulu sebentar ya.
Mau meeting ya, Pak?
Kan aku asisten papa.
Papa mau pergi keluar sebentar.
Makanya Rena di sini sebagai asisten papa.
Supaya kerjanya lebih benar.
Kalau mereka kerjanya nggak benar, laporin ke papa.
Apa semua teror ini ada hubungannya dengan Jessica dan Dennis?
Ini aku beliin barang-barang banyak ini buat kamu.
Alasannya karena aku nggak tahu sebenarnya kamu sukanya apa.
Jadi aku terpaksa borong deh semuanya di mall tadi.
Terus juga Mas Yurya tadi nggak ngasih tahu.
Kalau kamu ternyata dalam kondisi hamil, tahu gitu.
Aku beli sesuatu nih buat dia.
Sebenarnya sih nggak perlu harus seperti ini sih, Pak.
Aku harus sebutnya apa ya, Pak?
Apa aku harus nyebut kakak?
Karena kan aku juga gak punya kakak laki-laki juga kan.
Ya, memang sih usia aku sama Kak Sofia agak jauh ya.
Jadi ya panggilnya Om.
Dari dulu memang om kamu ini paling perhatian sama kamu.
Sejak masih dalam kandungan.
Luar biasa deh om kamu ini ngejagain.
Tapi menurut aku kado yang paling terindah buat aku.
Om masih ada di dunia ini.
Aku rasa itu juga udah cukup.
Hari kelahiran kamu.
Itu bertepatan dengan hari kepergian mama kamu.
Om tahu makamnya mama nggak? Saya juga mau tahu.
Van, saya mau ziarah ke sana.
saya juga mau tau
saya mau ziarah ke sana
Gimana kalau kita ke sana sekarang?
Tapi aku ke toilet dulu sebentar.
Ya. Bentar ya, Pak. Ya. Ya.
Rick, lo ngapain sih ngajak gue ke Taman Pinus gini? Katanya mau ketemu sama Elsa. Ya kali Elsa ke sini.
Banyak tanya. Gue di sini mau ketemu sama Elsa. Ya tapi kan ini Taman Pinus, Rick. Masa iya Elsa
Ke sini. Bercanda nih. Lo bisa sabar nggak? Sabar, udah. Hari yang cerah untuk jiwa yang senang.
Ternyata jadwalnya sama. Yuk. Eh, Rick.
Mbak, mbak, saya tunggu di sebelah sana ya. Kalian jalannya jangan jauh-jauh.